Seorang kiai pengasuh sebuah pondok pesantren di Jember menjadi bulan-bulanan massa karena dituduh telah menghamili santrinya.
Polisi kini masih mendalami tuduhan tersebut dengan memeriksa pemimpin pondok pesantren.
Inilah rekaman video saat puluhan massa melakukan aksi persekusi terhadap IB, pengasuh pondok pesantren di Desa Kesilir, Kabupaten Jember.
Korban menjadi bulan-bulanan di halaman pondok pesantren hingga mengalami sejumlah luka serius di sekujur tubuhnya.
Aksi kekerasan ini berakhir setelah polisi tiba di lokasi dan mengevakuasinya ke kantor polisi.
Aksi main hakim sendiri ini terjadi karena sang kiai dituduh menghamili salah satu santriwatinya hingga hamil 6 bulan. Ini sedang kita lakukan pemeriksaan saksi-saksi terkait terhadap kasus ini. Jadi sekarang lagi dalam pemeriksaan intensif oleh.
Penyidik yang ada di Polres, Satreskrim Polres Jember untuk kita dalami lebih lanjut. Dari hasil pemeriksaan sementara, diketahui baru ada satu korban yang mengaku menjadi korban tindak asusila yang dilakukan kiai tersebut.
Kasus ini masih diselidiki oleh kepolisian setempat dengan memeriksa para saksi dan tertuduh.